Ghea, seperti apa kemeriahan pawai ogoh-ogoh di sana?
Ghea. Ya Eva, bisa saya gambarkan suasana di belakang saya ini.
Usai dari pawai ogoh-ogoh sudah berlangsung.
Ini, tapi ratusan masyarakat tidak hanya umat Hindu di kota Surabaya saja.
Tetapi warga sekitar Surabaya bahkan wisatawan asing masih memenuhi sekitar Pura Segara Kenjeran Surabaya ini.
Nah, tidak hanya di Bali, namun semarak menyambut Hari Raya Nyepi juga terasa di kota Surabaya.
Memang pusat dari pawai ogoh-ogoh sendiri dilakukan di Pura Segara Kenjeran ini.
Untuk ritual agamanya memang sudah dilakukan sejak pagi tadi.
Itu ada upacara atau ritual tawur kesanga.
Dan untuk sore hari ini berfokus pada ritual budaya seperti pawai ogoh-ogoh ini.
Walaupun setiap tahunnya atau agenda ini sudah rutin dilaksanakan setiap tahun.
Namun masih saja menarik simpati dari masyarakat sekitar, bahkan dari wisatawan asing.
Kalau di Pura Segara Kenjeran Go yang diarak oleh tidak hanya anak-anak, mahasiswa, tapi juga oleh marinir.
Menariknya dalam pawai ogoh-ogoh kali ini, Eva, juga tadi dibuka dengan alunan musik Baleganjur.
Yang memainkan alunan musik tradisional khas Bali.
Namun sebagai bentuk akulturasi budaya menyambut Hari Raya Nyepi di Kota Surabaya.
Tadi juga memainkan lagu Kota Surabaya.
Dan dari 12 ogoh-ogoh ini sendiri tidak hanya dibuat di kota Surabaya, tapi 5 di antaranya dikirim langsung dari Bali.
Untuk sementara ini di sekitar saya masih dipenuhi dengan tidak hanya umat, namun juga warga sekitarnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.